Debat resmi KPU Provinsi DKI Jakarta Jumat malam menyuguhkan argumen ketiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta yang mampu menarik perhatian masyarakat.
Setiap calon menampilkan karakter dengan gaya yang khas.
Namun apakah karakter mampu menaikkan elektabilitas ketiga pasangan calon di Pilkada Februari 2017 nanti?
Kami akan membangun menata Jakarta tanpa menggusur.
Maka kami berkomitmen untuk menyediakan rusun yang layak huni.
Minggu lalu saya datang ke Bukit Duri, ikut dalam syukuran karena warga Bukit Duri menang di PTUN menghadapi Pemda DKI Jakarta.
Saling serang, saling sindir, dan saling mempertahankan argumen menjadi gambaran debat Jumat lalu.
Tiap pasangan calon gubernur terlihat memiliki karakter yang kuat serta mempertahankan gaya khas masing-masing, baik dalam berorasi hingga mempertahankan pendapat.
Pasangan calon satu lihatnya hanya lokasi tertentu.
Figur pemimpin dengan gaya yang berbeda-beda inilah yang bisa menjadi salah satu pertimbangan masyarakat untuk memilih. Kami itu tidak pernah menggusur daerah yang tidak tinggal di dalam aliran. Justru orang-orang banyak saya temuin.
Yang sedang mereka perebutkan lewat debat ini, itu kisarannya antara 8 sampai 15% undecided voters.
Undecided ini menunggu seberapa cocok kebijakan yang akan dijalankan oleh masing-masing pasangan itu.
Dengan harapan masyarakat.
Hingga kini, program kerja masih menjadi kekuatan tiap pasangan calon untuk menarik lebih banyak pendukung.
Masih ada dua debat terbuka lagi yang bisa dipakai pasangan calon untuk memaparkan program mereka.
Inesa Yunisa, Jakarta. Yang dapat.